Kinanti pergi sama teman sekantornya.
Laki-laki yang waktu itu datang.
Waktu ibunya meninggal.
Habis itu terus ke mana?
Saya nggak lihat dia pergi.
Saya tinggal makan sebentar.
Begitu saya balik,
Udah nggak ada.
Kenapa kamu tinggal makan?
Kamu tahu kan Kinanti anaknya Kang Bahar?
Sekarang tugas kamu jadi behronnya.
Ke mana Kinanti pergi?
Tapi jaga jarak.
Jangan sampai ada yang tahu.
Kamu cuma behron.
Nggak boleh ada di depan.
Tapi jangan lupa.
Jangan lupa makan siang.
Nanti mereka dulu.
Nanti pulangnya gak usah jemput.
Nanti Teteh pulangnya naik apa?
Bang. Cih.
Mau ke mana? Saya.
Edoh, Mak. Mau ke mana? Mau ke
Es krim? Iya.
Udah gak usah ikut lah, nitip aja.
Ya udah tunggu Esi ambil uangnya dulu.
Mau ke mana, Bos?
Mau ke sini, nagih.
Si bos sekarang jadi ganteng, mirip bintang film.
Ah, nggak usah banyak ngomong.
Udah ganteng masih aja cuma comot.
Kamu nggak usah turun narik pajak.
Sudah waktunya kamu latihan jadi bos.
Kalau si Ujang terus sendirian.
Gak bakal kepegang, Bos.
Cari orang baru, yang muda, yang gede nyali.
Bukan cuma gede badannya doang.
Kenapa, Cedo?
Tadi emak jajan, uangnya kurang.
Kan udah saya bawain uang 5.000. Emangnya es krim harganya berapa?
Tapi emak juga jajan waffle sama biskuit.
Pakai uang Ceu Edo.
Si Dik Dik sekarang posisinya jadi asisten saya.
Dia nggak perlu lagi turun ke jalan.
Kecuali kalau memang dibutuhkan.
Yang turun ke jalan selain kamu, nanti si Dik Dik cari orang baru.
Kenapa dia yang diangkat jadi asisten bos?
Dia itu apa?
Waktu kemarin saya ajar.
Kang Jamal nyuruh saya ngerekrut orang baru.
Dia bilang saya nggak usah lagi turun ke jalan.
Saya diangkat jadi asistennya.
Dia minta berapa orang?
Jangan lebih dari dua.
Terus kamu harus pastikan orang-orang itu orang-orang kamu.
Orang yang ada di bawah kendali kamu.
Kamu Sabtu Minggu ada acara nggak?
Belum ada rencana apa-apa sih.
Kinasih sama anak-anaknya.
Kamu bisa ikut sekalian.
Coba nanti Kirani telepon Teteh deh buat janjian.
Tapi sehat kan?
Rumah ini jadi.
Kan ada Kinanti.
Kinanti kan kerja.
Sabtu Minggu kan libur, Pi.
Iya, papi pengen.
Ya udah ya, Papi tunggu ya.
siapa di situ
eh pak pak
Besok yang dari Jakarta ke sini semua.
Besok aku belanja ke pasar.
Gimana duet maut kalian?
Kita udah gak bisa berduet.
Masing-masing sudah bersolo karir.
Kita kan satu tim.
Kita sudah beda visi dan misi.
Saya ada kebutuhan.
Buat bantu saudara saya.
Yang perlu uang buat berobat.
Ubed lagi ngumpulin duit buat ke Malaysia.
Kamu mau jadi copet di Malaysia?
Tapi saya belum tahu pasti mau jadi apa.
Nanti urusan penyalur tenaga kerjanya.
Kalau ke Malaysia.
Kamu bisa dapat uang banyak.
Belum tahu juga.
Saya bakal dapat pengalaman baru.
Saya jenuh jadi copet, Bos.
Kalau persoalannya jenuh.
Kamu gak perlu ke Malaysia.
Cukup memikirkan gimana mencopet.
Sebagai kegiatan yang menyenangkan.
Apa saya harus nyopet sambil bernyanyi dan menari?
Biar kamu gak jenuh.
Tapi saya sudah janji sama Epa.
Dia yang ngasih ide ke saya soal kerja ke Malaysia.
Oh, jadi motivasi kamu perempuan.
Teteh yang jualan?
Mau nanya aja atau mau beli?
Kalau Teteh yang jualan, saya mau beli.
Iya, saya yang jualan.

Mau nyobain dulu.

Tapi sekarang enggak.
Karena sudah ada Eva.
Jadi mau ikut ke Malaysia?
Ya jadi atuh.
Uangnya sudah ada?
Masih sedang diusahakan.
Setengahnya dulu juga nggak apa-apa.
Oke, nanti aku kabarin lagi ya.
Ya, Resti, ada apa?
Jadi mau nolong aku?

Jadi, Dok.
uangnya sudah ada

Uangnya sudah ada?
Mudah-mudahan hari ini udah ada.
setengahnya dulu juga nggak apa apa
Apa? Gak apa-apa.
Ya, nanti aku kabarin lagi ya.
pertama kali aku nolong kamu
Pasti perempuan dan bukan saudara kamu.
Kok cantik-cantik jualan cilok?
Emangnya nggak boleh?
Ya boleh aja.
Berarti nggak perlu ditanya.
Kenapa nggak kerja aja?
Memangnya jualan cilok bukan kerja ya?
Maksudnya, kenapa nggak kerja kantoran aja?
Memangnya harus gitu?
Jualan cilok gak gengsi.
Kalau kamu kerjanya apa?
Mau kerja kantoran tapi nggak bisa.
Kenapa nggak jualan cilok?
kenapa aku belum radiation ya
apa nih menurut masucionesgilu
Saya baru kecopetan.
Kamu nyopet perempuan yang pakai baju merah.
Kamu nyopet perempuan yang pakai baju merah?
Kamu nyopet perempuan yang pakai baju merah.
Kalau mau nyopet.
Saya nggak pernah merhatiin warna baju orang yang mau saya copet.
Cuman merhatiin tasnya.
Kira-kira di dalamnya ada dompetnya nggak?
Merhatiin situasi dan kondisi.
Memungkinkan buat nyopet atau enggak?
Daripada kamu nangis di jalan.
Kenapa nggak pulang aja?
Tapi sudah nggak ada ongkos.
sudah gak ada uang
Uang kamu di dompet semua.
Selain uang kamu di dompet yang barusan dicopet.
Sudah lapor polisi?
Memangnya kalau saya lapor polisi,
Dompet saya pasti kembali.
Tapi kan kamu tetap perlu.
Kalau mau bikin KTP baru.
Ganti kartu ATM kan harus ada surat keterangan dari polisi.
Boleh saya bantu?
Kamu mau bantu saya?
Kita belum kenal.
Kenalan dulu.
Pakai Amalia enggak?
Kalau saya mau jualan cilok juga, perlu modal berapa?
Pasti yang besarnya modal buat bikin gerobaknya ya?
Iya, tapi kalau aku nggak bikin.
Tapi dia sakit.
Asmanya kumat-kumatan terus.
Terus gerobaknya aku sewa.
Bang Agus punya gerobak satu lagi nggak?
Bukan tukang sewaan gerobak.
Kalau saya ngelamar jadi asisten kamu aja gimana?
Sebelum nantinya saya usaha sendiri.
Jualan cilok. Jualan cilok kayak gini nggak repot. Aku nggak perlu asisten. Buat.
Bantuin ngedorong gerobaknya dari rumah ke sini, terus pulang lagi. Atau kalau di sini.
Sepi, terus kamu mau pindah ke tempat lain. Boleh. Halo? Kinanti pergi sama teman sekantornya, laki-laki.
Yang waktu itu datang, waktu ibunya meninggal. Habis itu terus ke mana? Saya nggak lihat dia pergi.
Saya tinggal makan sebentar. Begitu saya balik,
Kenapa kamu tinggal makan? Saya lapar, Kang. Siapa yang nyuruh kamu makan? Nggak ada. Terus kenapa kamu makan?
Saya kalau lapar emang biasanya begitu, Kang. Nggak ada yang perlu nyuruh, langsung makan. Kenapa, Kang? Anak buah kamu.
Saya suruh melakukan pengawasan, malah ditinggal makan. Mungkin dia lapar, Kang. Tapi dia lagi tugas.
Makannya kan bisa ditunda. Kalau si Iwan nggak bisa. Kenapa? Nggak bakal meninggal kalau cuma.
Nahan lapar sejam 2 jam. Si Iwan kalau telat makan sakit maagnya suka kambuh.
Kamu nggak ada anak buah yang nggak sakit mah? Saya nggak punya anak buah lagi, Kang. Waktu tadi Akang.
Telepon kan saya udah bilang kalau si Jupri lagi saya sekor. Dia godain perempuan di pasar. Si Joni lagi.
Terus si Dik Dik kan akan ngoper jadi anak buah si Jamal.
Saya belum bisa bilang iya sebelum saya tahu mereka.
Saya. Saya terlalu.
Percaya sama kamu waktu ngerekrut orang-orang. Kalau Akang percaya sama saya, itu udah.
Bener. Apanya yang bener? Siapa yang kamu rekrut yang bisa diandalkan? Si Iwan itu badannya jadi.
Kalau tugas narik iuran ke pedagang di pasar, semua orang ngeri. Kan Akang udah tahu kalau si Iwan itu.
Petinju yang udah ikut seleksi buat Porda.
Gagal kan? Ah, itu mah hanya nasibnya aja.
petinju yang udah ikut seleksi buat porda gagal itu hanya nasibnya aja jelek si johnny dia itu nggak fokus kita lagi butuh orang tahu malah ikut
Kita lagi butuh orang.
Tahu-tahu malah ikut tes jadi tentara.
tes jadi tengkar kita doin aja terserah ke sendirian

Jadi anak buah.
Saya juga bingung, kenapa saya ngajak dia.
Tapi sekarang dia lagi saya skor.
Tapi kalau menurut Akang nggak perlu saya tarik lagi, udah.
Mau ke mana, Kang?
Pulang mau makan.
Kita makan di warung aja, Kang.
Saya lebih suka masakan istri saya.
Dia itu jago bikin telur ceplok.
Memangnya kalau bikin telur ceplok susah?
Mama baca buku resep.
Tetap aja kalau masak cuma telur ceplok.
Kalau kamu bosan sama telur ceplok, telur ceploknya balikin lagi.
Terus kamu makannya pakai kecap aja.
Masa cuma pakai kecap?
Itu ada kerupuk.
Baru pulang, Kang Mus?
Lihat, saya baru pulang.
Makan pakai apa, Neng?
Basa basi atuh, Neng.
Ya, ini lagi diambilin.
Akang mau sekalian makan biar sekalian Esi ambilin.
Pakai telur ceplok, kerupuk, sama kecap aja.
Ya emang adanya itu.
Bapak masih belum juga beliin HP buat Neng.
Ah, bapak mah besok melulu.
Saya perlu informasi nama jelas.
Foto dan alamat.
Selebihnya urusan saya.
Kita ada misi.
Cuma mengingatkan seseorang agar segera.
Sama Murad dibantu Vivi.
Murad dan Pipit bukannya anak buah Gobang?
Kang Mus nggak perlu tahu.
Kamu lagi baca itu?
Esi teh pengen tahu gimana caranya bikin soto Bandung.
Kan bisa beli di tempat biasa.
Esi pengen nyoba bikin sendiri.
Kamu bikin telur ceplok sama lotek yang ilmunya diturunkan emak itu sudah cukup.
Tapi kan Esi teh pengen belajar bikin soto Bandung atuh, Kang.
Tapi Neng jangan disuruh nyicip ya, Mah.

Kamu yakin gitu soto Bandung buatan mama teh bakalan gak enak gitu?
Kang, saya dikasih tugas sama Kang Jamal buat jadi debt collector.
Kasih perintah ke Murad sama Pipit buat bantu saya.
Murad sama Pipit anak buah Kang Gobang.
Tapi mereka ada di bawah komando Kang Jamal.
Iya, Kang. Terus soal jadi debt collector.
Sekarang udah jadi bisnis Kang Jamal di belakang Kang Mus sama Kang Bahar.
Dia mau bisnis sendiri.
Kamu jalan terus.
Thank you.
Kamu tahu, anak buah kamu yang jadi alatnya si Jamal.
Saya butuh pengawalan mereka sekarang.
Siapa anak buah saya yang jadi alatnya si Jamal?
Cari tahu sendiri.
siapa anak buah saya yang jadi alatnya si jamal
Mohon izin buat jawab telepon.
Saya yang jawab.
Kenapa handphone Murad dipegang Muslihat?
Murad sedang mengawal saya.
Dan dia juga bukan anak buah kamu lagi.
Saya yang jawab.
Pipit juga sedang mengawal saya.
Dan dia juga bukan anak buah kamu lagi.

ini ada yang salah
Kamu perlunya 2 juta.
Saya baru punya 1 juta.
Gak apa-apa 1 juta juga.
Tuh udah lumayan bisa bantu saudara saya yang butuh uang.
Buat biaya rumah sakit.
Terus saya kasih ke kamu sekarang atau bagaimana? Boleh.
Sebetulnya kamu nggak perlu ajak Murad sama Pipit.
Cukup aja kedua anak baru yang sudah kamu bawa.